Meski tarik ulur proyek reklamasi masih berlangsung hingga saat ini.
Pengerjaan 17 pulau di Teluk Jakarta tersebut masih juga tetap dilakukan.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama bahkan siap menghadapi pihak yang ingin mengajukan.
Sidang Pengadilan Tata Usaha Negara terhadap proyek reklamasi.
Izin yang lama masih berlaku, kecuali izin baru baru KKP.
Makanya saya bilang kalau berdebat soal hukum, Anda bawa aja ke pengadilan.
Dengan dasar hukum bisa petun kan? Kalau petun tuh kita nggak usah berdebat di media.
Masyarakat jadi bingung bicara pasal demi pasal, tapi kalau Anda bawa ke pengadilan.
Kalau saya salah kalah kan di petun saya harus cabut izin saya.
Itu aja jadi pejabat sebetulnya.